Ngejar dia. Terus Boy jadi pesan ke saya suruh kasih tahu abang.
Abang di sini buat nolongin dia. Dek, si Boy pergi ke arah mana, Dek? Ke sana, Bang. Dek, makasih ya, Dek ya. Ya, Bang. Yaudah yuk, kita tolong Boy. Ya udah, kita bantu si Boy, ya. Ayo buru-buru. Boy. Halo, Bro.
Kalau lo tuh bisa pindah ke sekolah gue.
Gimana caranya lu gue pindah sekolah lu?
Ih, duit dari mana gua, Boy?
Ih, buat ngapelin Meli aja gue jor-joran minta sama mak gue.
Duit hadiah balapan sama tabungan gue kayaknya cukup deh.
Buat bantuin lo pindah ke sekolah.
Jadi tadi lu tuh balapan?
Gue sih gak ikut.
Yang ikut sih Haikal sama Mondi.
Tapi yang menang Mondi.
Mondi ngasih duit 10 juta itu buat bantuin lo pindah ke sekolah.
Makasih banget ya.
Di sana ada Mondi kan?
Makasih banget, Bang.
Belum. Gua
Kasih banget sama lu, Mon.
Mulai sekarang lu tuh bener-bener brother gue, Mon.
Gua nggak tahu mau harus berbuat apa.
Buat ngebales kebaikan lu, Mon.
Iya, sama-sama Yan.
Sekolah yang bener lo ya.
Gue juga bisa menangin ini.
Udah bersyukur banget sih.
Yang penting lu juga sekarang jadi sahabat gue.
Jadi gue mau.
Ya lu jangan sampai sia-siain.
Uang sekolah itu.
Oke, Mon. Makasih banget ya.
Ye, udah lu gak usah aneh-anehan.
Ambil ini aja buat Meli.
Katanya mau pindah sekolah.
Tapi kok malah nangis?
Emang pindah ke sekolah mana? Emang beritanya buruk?
Itu cuma bercandaan dari Boy kok.
Jadi Mondi menang balapan.
Dan duit hadiahnya itu ditambah sama uang tabungannya Boy.
Mau dikasih ke aku.
Buat biaya pindah sekolah aku.
jangan nyari ketepatan dan ketepikan
Oh, jadi berita buruknya itu.
Iyalah, gue terharu banget.
Gue beruntung banget punya sahabat kayak Boy yang setia sama gue.
Sampai dia bela-belain pakai uang tabungannya dia buat nambahin gue pindah sekolah.
Malahan waktu Haikal pindah sekolah.

Itu juga ditambahin pakai uang tabungannya Boy.
Ngerti gak artinya?
Gue juga gak yakin, Re.
Ya gue tau banget lah Boy gimana orangnya.
Dia baik banget kok.
Harusnya tadi itu lo yang menang yuk.
Gue yakin Mondi pasti curang.
Seharusnya dia itu biarin gue menang.
Kan gue ubah nama serigala.
Dan orang-orang pun tahu kalau gue ini anak serigala.
Bahkan sekarang udah jadi pemimpin.
Mondi bener-bener udah bukan anak serigala lagi.
Dia udah gak mikirin serigala.
Ini semua karena Boy.
Dia udah menghasut Mondi.
Bukannya Sensei punya dendam sama anak geng motor?
Dulu itu Sensei punya adik.
Dan adiknya itu dibantai.
Sampai meninggal sama anak geng motor.
Padahal adiknya itu anak baik.
Makanya Sensei benci banget sama anak motor.
Sendiri kan anak geng motor juga.
Bahkan lu bisa ngedeketin sampai ngasut sensei.
Lu punya otak gak sih?
Sensei taunya gue gak bisa keluar gitu aja.
Karena gue ini korban keangkuhannya Mondi.
Dia taunya tuh kayak gitu.
Kita buat sampai geng warrior bubar.
Kita kasih tahu ke Sensei.
Kalau geng warrior itu geng pembuat onar.
Tapi sekarang gimana caranya kita cara ngasut sensei?
Buat nyerang ke geng warrior.
Sedangkan lo tau sendiri kan?
Geng Warrior tuh ada di deket Kodim.
Warung gua dulu ya. Gas gua habis.
Warung itu aman, Be. Lagian kita juga.
Gede-gede. Bang, bang, bang, bahaya bang. Hah? Bahaya apaan? Barusan Boy mau ke sini tapi keburu ada motor banyak banget.
Yang ngejar dia. Terus? Boy jadi pesen ke saya suruh kasih tahu abang-abang di sini buat nolongin dia.
Dek, si Boy pergi ke arah mana, Dek? Sana, Bang. Dek, makasih ya, Dek ya. Ya, Bang. Yaudah yuk, kita tolong Boy. Ya udah, kita.
Bantu si Boy, ya. Ayo buru-buru. Well, kok nggak ada tanda-tanda si Boy? Apa kita harus ke selatan?
Terus nih. Udahlah, kita jalan aja terus.
Ketemu. Oke, oke. Lo yakin kaki lo nggak apa-apa? Nggak apa-apa kok. Tapi ada yang pengen gue tanyain sama lo, Boy. Oh, ya udah, dalam aja. Yuk. Nggak usah, di sini aja.
Tadi pas gue ngeliat Mondi.
Gue kepikiran sesuatu, Boy.
Si Mondi sama Rea tuh udah jadian belum sih?
Kalau mereka beneran udah jadian, lu mau apa, Kal?
Gue kesel lah. Gue kesel sama Raya. Berarti kan Raya orangnya munafik.
Waktu gue nembak.
Raya. Raya nolak gue. Dia bilang dia lagi gak mau pacaran.
Alasannya apa? Alasannya dia mau fokus sekolah lah, fokus balapan lah. Gini aja deh, Kal.
Kalau mereka emang beneran udah jadian, lo harus terima dong. Karena cinta itu gak bisa dipaksain.
Kok lo malah jadi belain Mondi sih, Boy? Gue kan sahabat lo.
Dari kecil. Mondi kan baru temenan sama lo baru-baru.